Aktivitas Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur sampai saat ini masih fluktuatif.
Hanya saja pada Jumat pagi semburan asap dari Kawah Bromo terlihat menipis dengan ketinggian 50 sampai 700 meter dari bibir kawah.
Meski terus erupsi, warga terdampak bermukim di lereng Bromo masih aman untuk mengonsumsi air bersih.
Beginilah aktivitas Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur masih terus menyemburkan asap bercampur abu, belerang, air, dan silika pada Jumat pagi.
Semburan asap memang tidak setebal hari-hari sebelumnya.
Asap menyembur tipis dengan ketinggian 50 sampai 700 meter dari bibir kawah dengan tekanan lemah.
Dari data seismograf, gempa tremor masih terus terjadi dengan amplitudo maksimal 0,5 sampai 10 mm.
Meski warga di lereng Bromo terus diguyur hujan abu,
Namun pasokan air bersih dari mata air di sekitar Bromo masih terjaga baik.
Warga di Desa Ngadirejo, Kecamatan Sukapura misalnya,
Sebanyak 1.500 warganya masih aman mengkonsumsi air bersih.
Sejumlah tandon air tetap mengalir dan kondisinya bersih, tidak bercampur abu.
Ini airnya masih bersih, Pak ya? Bersih.
Sehari berapa kali ambil air bersih?
Sampai sejauh ini dampaknya apa, Pak?
Dampak dari abu.
Dari abu dampaknya masih.
Itu ke tanaman gitu tidak mengganggu sering sih, tapi kan aktivitasnya.

Sementara itu, menurut Camat Sukapura,
Untuk stok pasukan air dari mata air Bromo masih aman.
Hanya saja yang ditakutkan pipa-pipa ada yang rusak tertimpa pohon tumbang.
Untuk kebutuhan air bersih.
Kalau di Sukapura memang air terbatas, Pak ya.
Tapi dibandingkan dengan dampak erupsi ini.
Untuk kebutuhan air bersih.
Itu masih cukup seperti biasanya.
Untuk kemudian kualitas air.
Sementara belum ada laporan tentang tercemarnya belum.
Karena kemarin membuatnya masyarakat mungkin terlindungi.
Jadi untuk kebutuhan air bersih.
Sementara saat ini masih cukup.
Untuk koordinasi dengan BPBD sendiri, Pak.
untuk suplai air bersih
Seandainya nanti mata air benar-benar rusak terkena abu, Pak.
Untuk antisipasi ya.
Karena kita nggak tahu erupsi itu kapan berakhir.
Kita sudah koordinasi dengan BPBD.
Nanti BPD siap.
Andainya ada gangguan air bersih.
Nanti BPBD siap untuk menyuplai kebutuhan air bersih di Sukapura ini.
Petugas kecamatan dan Badan Penanggulangan Bencana setempat.
Sudah menyiagakan truk-truk pengangkut air bersih.